Saya akan tanyakan langsung ke dua narasumber yang bergabung pada malam hari ini, ada Pak Justinus Prastowo dan ekonom senior Indef dari Pak Faisal Basri.
Selamat malam Pak Justinus, Stafsus Menteri Keuangan, dan selamat malam Pak Faisal, apa kabar?
Selamat malam. Ya, saya akan langsung ke Pak Justinus Prastowo karena saya tahu.
Pertanyaan saya langsung, Pak, mengapa harus saat ini itu dilakukan oleh pemerintah meskipun memang secara legislasi itu sudah tertuang dalam Undang-Undang HPP?
Terima kasih Mas Reinhardt, Faisal Basri, dan para pemirsa.
Keputusan untuk menyesuaikan tarif PPN merupakan.
Keputusan yang dituangkan dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2021 yang disahkan 29 Oktober tahun 2000.
Ini merupakan bagian dari skema reformasi fiskal termasuk upaya membangun fondasi perpajakan.
Jadi memang saat undang-undang diberlakukan kita melihat ada beberapa dinamika yang perlu direspon.
Pemerintah melihat ini opportunity yang memang tersedia, momentum yang tepat.
Untuk memulai reformasi perpajakan dan penguatan fondasi, tetap memperhatikan pemulihan ekonomi.
Ini yang terus kita upayakan.
Jasa pendidikan, jasa kesehatan, pelayanan sosial, dan lain-lain.
Termasuk seluruh penyerahan barang jasa.
Yang selama ini mendapat.
Fasilitas dipertahankan, fasilitas tersebut tidak ada perubahan.
Artinya untuk kebutuhan kelompok masyarakat menengah bawah tetap dijaga.
Diberi fasilitas pembebasan PPN dan tidak dipungut PPN.
Itu kira-kira yang menjadi pertimbangan dengan tetap mempertahankan bansos.
Untuk kelompok masyarakat bawah sehingga daya beli juga bisa.
Untuk memberi kejelasan kepada masyarakat, Pak.
Ya, barang kebutuhan pokok yang selama ini bukan merupakan objek PPN.
Tetap diberi fasilitas PPN dibebaskan.
Tidak ada perubahan.
Jasa pendidikan, jasa kesehatan, seluruh penyerahan juga diberi fasilitas pembebasan.
Yang existing, misalnya pakan ternak.
Lalu beberapa penyerahan yang terkait dengan kelompok kebutuhan masyarakat bawah.
Itu juga diberi fasilitas yang sama dengan yang selama ini berlaku.
Pak Justinus, tadi juga kita mendengar ya.
apa yang disampaikan bu sri mulyani
Bahwa kenaikan ini untuk membangun fondasi penguatan rezim pajak.
Yang juga jadi pertanyaan adalah.
Mengapa harus PPN yang dinaikkan?
Mengapa kemudian bukan tingkat kepatuhan?
Bayar pajaknya yang digenjot.
Itu yang juga mungkin banyak pertanyaan, Pak.
Semuanya dikerjakan secara paralel.
Tingkat kepatuhan juga kita terus lakukan upaya-upaya yang terukur.
Baik sosialisasi, edukasi, sampai ke penegakan hukum.
Nah, kita juga harus lihat secara holistik.
Saat bersamaan saat ini.
Penghasilan tidak kena pajak.
Untuk wajib pajak UMKM.
Penghasilan sampai dengan 500 juta.
Setahun tidak dikenai pajak.
Lalu juga ada dukungan untuk karyawan.
Yang penghasilannya tidak melebihi.
Penghasilan tidak kena pajak melebihi.
Penghasilan kena pajak tidak melebihi 50 juta.
Sekarang menjadi 60 juta.
Sehingga ada take home pay yang meningkat.
Untuk kelompok penghasilan ini.
Lalu juga dukungan dukungan lain yang diberikan.
Menurut Undang-Undang HPP.
Termasuk mengenakan tarif tiga.
Untuk kelompok super kaya.
Penghasilan di atas 5 miliar setahun.
Jadi desa ini diharapkan.
Mampu mengedres isu keadilan dengan lebih baik.
Maka kenaikan PPN moderat itu.
Dari pajak yang lebih kuat.
Kita mengajak masyarakat.
Kelompok menengah atas.
Sambil kita meningkatkan kepatuhan pajak.
Kira tidak bisa dicapai dalam.
Waktu yang sangat pendek.
Mencari solusi yang win-win.
Di mana kelompok menengah bawah.
Diberi penguatan berupa fasilitas.
Perlindungan sosial yang di atas.
Diharapkan berkontribusi lebih besar.
Karena kemampuan ekonominya.
Juga lebih tinggi.
Begitu kira-kira desainnya.
Baik, terakhir ke Anda, Pak.
Artinya sekali lagi Anda meyakini.
Pemerintah meyakini bahwa ini tidak menyusahkan.
Masyarakat dengan kenaikan PPN 11% ini?
Sudah ideal angkanya?
Ya, kami berharap ini merupakan.
Keputusan yang telah dihitung dengan.
Cukup matang.
Dan mendengarkan masukan banyak pihak.
Kita akan mengimplementasikan dengan.
Dengan terus melindungi kelompok menengah bawah.
Tentu saja pemerintah akan mendengarkan.
Masukan dan mencermati dinamika yang ada.
Terutama dengan bulan puasa.
Lebaran kita akan melihat dampak.
Dan kita upayakan terus dapat memberikan.
Respon kebijakan yang tepat, terukur, dan tentu.
Tidak merugikan masyarakat.
Oke, kalkulasi sementara ini tidak akan berdampak.
Terhadap daya beli masyarakat terhadap
Sejumlah kebutuhan pokok misalnya.
Apalagi mau bulan puasa, minyak gorengnya masih mahal.
Baik, kami telah menghitung.
Barang-barang yang berkontribusi pada inflasi.
Itu sebagian besar adalah bukan barang kena pajak.
Karena barang hasil pertanian, perkebunan.
Yang memang bukan obyek pajak.
Jadi tidak ada unsur PPN di dalamnya.
Nah, terhadap yang mengandung unsur PPN,
Seperti barang kebutuhan pokok.
Itu juga diberikan pembebasan PPN.
Kita berikan fasilitas ini.
Nah, kita sekarang sedang mencermati.
Seperti minyak goreng, apakah nanti bisa diberikan.
Dukungan yang lebih kuat selain subsidi yang kemarin.
Dan untuk gula itu juga sudah mendapat dukungan.
Fasilitas PPN sehingga tidak akan ada.
Kenaikan PPN karena memang sudah.
Diberikan fasilitas sebelumnya oleh pemerintah.
Oke, baik. Pak Justinus Prastowo, terima kasih.
Saya tahu waktu Bapak tidak begitu banyak.
Karena ada rapat lagi dengan Bu Menkeu.
Tapi terima kasih sudah meluangkan waktu.
Bersama dengan kami, Staf Sus Menteri Keuangan.
Terima kasih, selamat malam Pak Faisal Basri.
Ya, sayangnya tidak bisa berdialog langsung.
Dengan Pak Faisal Basri, tapi saya akan lanjutkan.
Dengan Pak Faisal Basri di sambungan Zoom.
Pak Faisal tadi sudah mendengar ya beberapa argumentasi.
Baik dari Menkyu dan juga penjelasan lebih rinci.
Dari Pak Justinus Prastowo.
Anda sepakat dengan tadi beberapa poin yang disampaikan?
Oleh Pak Justinus, apakah Anda melihat bahwa
Sebetulnya pembicaraannya sudah selesai ya.
Sudah undang-undang kan, ini akan melaksanakan undang-undang.
Nah, namun kita cermati dinamika.
Jadi apa yang disampaikan oleh Mas Prastowo itu semua.
Adanya, namun ada yang tidak disampaikan.
Nah, yang tidak disampaikan itu misalnya.
Fasilitas-fasilitas yang diberikan kepada perusahaan besar.
Itu jauh lebih banyak. Misalnya penurunan pajak.
3 percentage point kan, ya turunnya ya.
Tapi akhirnya dibatalkan. Oke.
Sementara untuk rakyat itu dinaikkan.
Rasa keadilannya yang utama kan di situ.
Untuk rakyat dinaikkan?
Dan ini kan tidak peduli rakyat kecil.
Atau rakyat kaya.
Semua bayar PPN-nya kan sama.
Itu yang pertama.
Rasa keadilan dari perspektif itu.
Kedua, kalau kita lihat.
Ini ada kajian bagus sekali.
Desember 2021 diterbitkannya.
PPN di Indonesia, Laos, Thailand.
Vietnam, dan Kamboja.
Itu sama, rate-nya sama.
Tapi yang tadi Anda ke Pak Justinus itu menarik itu.
Bahwa ya pemerintah kerja keras dulu.
Untuk mengintensifkan penerimaan PPN ini.
Karena kalau kita lihat.
Istilahnya di laporan itu namanya V8 productivity.
Bagaimana ngitungnya produktivitas PPN itu?
Jadi penerimaan dari PPN.
Bagi dengan PDB.
Dikali dengan tarif VAT-nya.
Jadi sekali lagi.
Dikali, dibagi dalam tanda kurung ya.
Indonesia itu rendah.
Jadi masih banyak ruang.
Di dalam PPN ini yang belum tergali.
Jadi ada pembebasan-pembebasan.
Macam-macam gitu ya.
Kemudian ketidakmampuan pemerintah untuk menggali PPN.
Dari kegiatan ekonomi baru.
Digital, yang macam-macam begitu.
Nah, tolong itunya ditingkatkan.
Supaya productivity kita itu bisa di Kamboja.
Masa kita kalah dengan Kamboja?
Vietnam paling tinggi ya.
Kamboja, Thailand jauh lebih tinggi dari kita.
Itu setara dengan Filipina, Singapura, dan Laos.
Tapi jangan bandingkan dengan Singapura.
Karena VAT di Singapura itu kecil, kenapa?
Karena sebagian besar produk Singapura itu diekspor.
Setiap produk yang diekspor itu tidak kena PPN.
Jadi tolong ya, pemerintah itu.
Oh, kita udah hebat Singapura gitu.
Singapura itu ekspornya besar.
Dan setiap barang yang diekspor tidak dikenakan VAT.
Ini persentasenya ya.
Mengingat di masyarakat masih lemah.
Jadi masih tertekan.
Kelihatan sekali masyarakat daya belinya parah.
Sebagian besar ya, lebih dari separuh.
Tercermin dari membela-belai diri.
Untuk berjam-jam antri memperoleh.
Liter minyak goreng atau 1 kilo minyak goreng.
Artinya kan mereka itu kepepet sekali.
Jadi sedikit saja kenaikan udah ambles itu.
Nah, dilihat dari sini rasanya sih.
Kurang bijak untuk menambah tekanan pada daya beli masyarakat yang masih lemah.
Baik, Pak Faisal, mengelaborasi lebih jauh lagi.
Tadi kan juga Pak Justinus Prastowo juga menegaskan bahwa ada beberapa pengecualian ya.
Termasuk juga bahan pokok yang kemudian tidak naik begitu.
Jadi diharapkan kemudian ini tidak memberatkan masyarakat.
Dan juga ada bansos sebetulnya.
Nah, menurut Anda bagaimana kemudian dengan argumentasi yang kemudian disampaikan oleh pemerintah tadi itu?
Ada bansos, ada kartu sembako, segala macam.
Tapi faktanya kan antri minyak goreng.
Bansosnya kan sudah disunat.
Karena sebentar lagi pandemi sudah tidak ada.
Bahkan ada niat yang itu akan dialihkan untuk pembangunan.

Dana PEN itu.
Setelah diingatkan itu tidak benar, baru dicari sumber yang lain.
Buat pendapatan rata-rata rakyat Malaysia.
Jadi berbeda begitu.
Ya karena pendapatannya juga tinggi kan.
Harus contohnya ya.
Penduduk Indonesia yang insecure.
Yang artinya ada penduduk sangat miskin, penduduk miskin, nyaris miskin, dan rentan miskin.
Itu di Indonesia ada 52,6.
Dia beli buku anaknya kena PPN.
Beli pulpen, beli tas anaknya, beli seragam anaknya, kena PPN semua.
Bagian besar konsumsinya itu kena PPN.
Menarik Pak Faisal Basri.
Apakah memang kesulitan untuk mencari sumber pajak, pendapatan pajak lain kah?
Atau memang tidak bisa memaksimalkan menggenjot sumber pajak yang lain yang tadi kemudian Anda bahas soal dari perusahaan misalnya.
Atau menggenjot intensitas pajak misalnya?
Beberapa kali.
Saya diundang oleh CNN dan CNBC.
Saya katakan, oh ya yang di depan mata oleh sedikit.
Kenakan pajak ekspor untuk batubara, tahun pemerintah dapat 125 triliun.
Tapi nggak berani kan?
CPO dikenakan pajak ekspor, batubara tidak dikenakan pajak ekspor.
Jadi memang pemerintah ini cenderung makin mengutamakan kepentingan oligark.
Daripada kepentingan rakyat.
Rakyat.
Harga-harga dibiarkan.
harga dibiarkan mau dihukum
Serahkan kepada mekanisme pasar.
Baik, Pak Faisal, kita break dulu.
Usai jeda, saya juga akan ulas lagi lebih jauh.
Jadi sekarang setelah kemudian nanti kan per 1 April akan naik ya.
Persisnya seberapa besar ini akan berdampak terhadap masyarakat, terhadap daya beli.
Apakah lebih jauh juga ini bisa menyebabkan inflasi misalnya?
Bagaimana Anda membaca soal dampak langsung?
Akan dirasakan oleh masyarakat.
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sekali lagi Pak, ini segmen terakhir.
Jadi apa yang kemudian Anda baca dari kacamata Anda?
Melihat bahwa ini akan dampaknya akan seperti apa kepada masyarakat setelah PPN ini akan naik per 1 April.
Apalagi diprediksikan bahwa ini juga akan naik lagi nanti di tahun 2024 atau 2025, Pak.
Rencananya kan ke-12 ya.
Dan dikatakan di undang-undang itu paling lama.
Jadi tidak boleh lebih dari 2024 kalau saya tidak salah ya.
Mohon maaf kalau saya salah.
Antara 2024 atau 2025.
Tapi paling lambat sebutnya ya.
Dan paling cepat.
Ancaman yang ada di depan mata tanpa adanya kenaikan PPN kan kenaikan harga-harga akibat dari perang.
Naik, dolar naik, harusnya sudah naik.
Karena kita tidak mampu untuk terus-menerus mensubsidi.
Nah, kemudian ada fenomena climate change yang menyebabkan harga pangan cenderung naik di mana-mana.
Ini ancaman yang lebih besar ya dari PPN ini.
Dan pada saat yang sama PPN ini menambah beban.
Nah, jadi kan harusnya pemerintah menurunkan beban.
Untuk menaikkan daya.
Nah, akibatnya apa?
Maka konsumsi masyarakat akan turun kan.
Karena harga-harga naik, konsumsinya akan turun.
Akhirnya pertumbuhan ekonomi akan terus melemah.
Jadi mengganggu pemulihan ekonomi.
Nah, kalau pertumbuhannya melemah, maka mengentaskan orang juga semakin sulit.
Meningkatkan pemerataan juga semakin sulit.
Peningkatan kualitas lapangan kerja juga semakin sulit.
Karena pertumbuhan yang rendah, penyerapan tenaga kerjanya juga makin rendah.
Sehingga menurut saya ongkosnya lebih mahal daripada tidak menaikkan PPN.
Pak Faisal, menarik.
Meskipun ini sudah sebuah langkah yang memang mengikuti undang-undang ya.
Jadi ini sudah eksekusinya saja begitu kan Pak Faisal.
Dinilai belum tepat waktunya.
Tapi kemudian Menkeu mengatakan menaikkan PPN ini adalah untuk penguatan rezim pajak ke depannya.
Kalau memang saat ini belum tepat, menurut Anda, kalkulasi Anda, kapan waktu yang tepat bagi pemerintah untuk menaikkan pajak tadi itu, PPN-nya?
Kalau saya tidak setuju pada dasarnya meningkat PPN ini ya.
Ingat tadi itu, kita penduduknya masih lemah, jangan bandingkan dengan Malaysia.
Terus kemudian yang kayak produktivitasnya kita naikkan.
Banyak sekali yang bolong yang belum mampu dicapai pemerintah gitu PPN-nya ini.
Loopholes-nya masih banyak. Itu diselesaikan dulu. Itulah reformasi pajak.
Nah, kalau kata Menteri Keuangan kan ya.
Pun sekarang masih dalam tahap menuju pemulihan, harus mulai dari sekarang. Ini kan argumen sama dengan membangun ibu kota.
Kalau tidak sekarang kapan lagi ya? Semua kapan lagi uangnya tidak ada.
Jadi memang memaksakan.
Dan yang menyayat hati itu tadi, kok pajak keuntungan perusahaan diturunkan?
Kemudian tentu.
Smelter Cina bayar pajaknya nol.
Gimana sih ini? Kita membangun buat rakyat Cina apa buat rakyat Indonesia?
Kita membangun ini buat pengusaha batubara atau buat rakyat Indonesia?
Semua dikecualikan bagi mereka.
Undang-undangnya sedang dibahas.
Jadi semua diberikan kepada atas nama investasi.
Semua dibebankan kepada rakyat.
Itu loh rasa.
Rasa keadilannya ya.
Dan sekali lagi pemirsa membaca laporan penelitiannya ADB yang terbaru itu Desember 2021, banyak sebetulnya PR yang belum dilaksanakan oleh pemerintah itu.
Buat PR-nya dulu, kalau sudah selesai semua, baru namanya gotong royong rakyat juga itu.

jadi itu yang kita lakukan
jadi itu yang kita lakukan
jadi itu yang kita lakukan
Kenaikan PPN.
jadi itu yang kita lakukan
jadi itu yang kita lakukan

Tadi tidak ingin ke sana ya. Yang
Nya. Karena setiap transaksi udah masuk di situ PPN-nya.
Jadi kalau ingin jalan pintas ya PPN dinaikkan.
Ini Anda melihat ini adalah sebuah jalan pintas.
Terakhir, Pak Faisal tadi, Pak Justinus Prastowo juga menegaskan bahwa ini juga akan dicermati kebijakan yang ini setelah nanti diberlakukan.
Melihat situasi ketika sedang bulan puasa, melihat kembali daya beli masyarakat.
Nah, ketika kemudian situasinya kemudian memang merugikan masyarakat, menurut Anda sekali lagi kebijakan ini harus diapakan?
Apakah kemudian dibatalkan mungkin atau dievaluasi lebih jauh atau apa?
Ya, apa pun yang dalam situasi berat sekarang ya.
Dan situasi berat ini bukan hanya lapisan kelas bawah, tapi juga kelas menengah ya.
Menengah yang fixed income earner, PNS, karyawan gitu ya.
Nah, sebaik menurut saya kita jangan tambah dulu beban.
Dibiarkan agak bisa bernapas sedikit. Gitu.
Pemerintah terlalu banyak lagi-lagi ngasih ke kelas atas.
Coba Anda bayangkan, ya barang mewah, pajak jualan barang mewah untuk ya diteruskan.
Jadi bias-bias ini ayo kita netralkan, bahkan kita lebih bias untuk membantu kelas bawah timbang kelas atas. Gitu.
Nah, sekarang ini kan kebijakan itu cenderung jauh lebih banyak diberikan yang kelas atas.
Jadi rasa keadilan itu tolong ditegakkan.
Kalau tidak, lama-lama rakyat marah.
Saya tidak bisa membayangkan kalau rakyat marah.
Menarik ulasan dan juga perspektif Anda malam hari ini, Pak Faisal Basri, dan juga tadi sudah ada Pak Justinus Prastowo dari Staf Khusus Menteri Keuangan.
Kita akan lihat bagaimana kemudian dampak dari kenaikan PPN ini per 1 April.
Dan sekali lagi apa yang tadi Anda sampaikan semoga bisa memberikan catatan bagi pemerintah untuk mengevaluasi apa pun yang nanti akan dampak dari kenaikan ini.
Terima kasih banyak Pak Faisal Basri. Selamat malam, sehat selalu.